Kurang dari 8 bulan jelang Asian Games, proses renovasi Stadion Madya Senayan Jakarta sudah mendekati selesai.
Menjadi opsi sebagai salah satu venue di Pesta Olahraga Bangsa-Bangsa Asia tahun 2018 mendatang.
Stadion Madya telah berbenah dengan adanya penambahan sejumlah fasilitas pendukung.
Salah satu perubahan yang paling terlihat di Stadion Madya adalah penambahan atap di Tribun Barat dan Tribun Timur.
Dengan menggunakan single seat di tribun penonton, Stadion Madya kini mampu menampung sekitar 9.500 penonton.
Termasuk fasilitas untuk penonton penyandang disabilitas.
Lintasan atletik di lapangan utama juga diperbaiki dengan menggunakan lintasan sintetis yang baru.
Begitu juga dengan sejumlah fasilitas yang akan digunakan di nomor nomor pertandingan yang lain.
Kini Stadion Madia juga telah dilengkapi dengan bangunan baru berupa koridor yang menghubungkan tribun barat dengan tribun timur.
Semua renovasi yang kita lakukan di sini untuk berupaya untuk memenuhi persyaratan.
Dari standar internasional ya.
Nah, tapi kita ada konsen-konsen tertentu di mana bangunan-bangunan yang ada di sini.
Dari 14 venues ini adalah 6 bangunan heritage, termasuk salah satunya Stadion Madya.
Jadi konsepnya kurang lebih seperti itu.
Jadi kita berusaha memenuhi persyaratan dari standar internasional untuk cabang olahraga.
Tapi secara aturan bangunan heritage juga tetap kita penuhi.
Selain lapangan utama, lapangan pemanasan yang ada di Stadion Madya juga diperbaiki.
Nantinya di lapangan pemanasan ini akan disiapkan sejumlah ruangan yang dapat digunakan oleh atlet saat bersiap sebelum bertanding.
Ini lapangan pemanasan yang sekarang dengan yang dulu tuh bedanya apa, Mas Mardani?
Yang sekarang itu pastinya kita bangun satu fasilitas track yang sesuai standar 400 meter.
Jadi yang dulunya itu lapangan tanah.
Sekarang finishingnya sintetik.
Kemudian dulu di sini existingnya itu pemanasannya PASI ini track sprinter 120 meter.
Kita pindah ke sana karena ada renovasi dari bangunannya.
Kita bangun kolom-kolom untuk penutup atap.
Untuk penerangan kan dulu tidak ada.
Sekarang kita pindahkan dari yang depan, kita pindah untuk penerangan di pemanasan sendiri ada sendiri gitu.
Menelan biaya sekitar 100 miliar rupiah, renovasi Stadion Madya ditargetkan akan selesai seluruhnya di awal tahun 2018.
Tes event Asian Games yang rencananya akan digelar pada bulan Februari 2018 mendatang.
Akan menjadi ajang uji coba pertama bagi Stadion Madya untuk menggelar pertandingan internasional.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.